Mulai 1 Desember, warga dari Indonesia dapat melakukan penerbangan langsung ke Arab Saudi.
Aturan baru ini ditetapkan setelah Arab Saudi resmi mencabut penangguhan penerbangan langsung dari Indonesia.
Berdasarkan pernyataan KJRI Jeddah, penumpang dari Indonesia bisa melakukan penerbangan langsung ke Arab Saudi.
Tanpa melakukan karantina selama 14 hari di negara ketiga.
Namun para penumpang yang telah divaksin di Indonesia atau luar Arab Saudi.
Kebijakan yang berlaku pada 1 Desember ini merupakan bagian dari pencabutan penangguhan kedatangan langsung dari 6 negara, termasuk Indonesia.
Saat ini Arab Saudi masih menangguhkan penerbangan langsung dari 4 negara.